Ada pulau di Kota Bogor.
Bukan, bukan pantun.
Tapi ini beneran.
Di belakang saya adalah suatu kawasan.
Di mana kawasan ini terbelah oleh aliran Sungai Ciliwung.
Dan membentuk sebuah pulau.
Inilah Pulau Gelis.
Pulau Gelis adalah sebuah kampung yang terletak di sebelah selatan Kebun Raya Bogor.
Termasuk dalam Kelurahan Babakan Pasar, Kecamatan Bogor Tengah.
Pulau Gelis dapat dijangkau dengan berjalan kaki.
Melewati jembatan di tepian sungai.
Pulau Gelis bukan pulau dalam arti sebenarnya.
Melainkan merupakan daratan.
Yang terbentuk karena aliran Sungai Ciliwung.
Terbelah, kemudian menyatu kembali.
Pulau kecil ini sangat padat.
Dengan luas wilayah 3,5 hektare.
Pulau Gelis dihuni 2.500 jiwa.
Dengan kata lain, kepadatannya sekitar 700 jiwa per hektare.
Kampung ini terkenal dengan kehidupan toleransinya yang tinggi.
Warga Tionghoa dan Sunda hidup rukun berdampingan sejak ratusan tahun silam.
Sebuah kelenteng tua bernama Panko yang didirikan pada tahun
Telah ditetapkan sebagai cagar budaya pada

Di depan pintu masuk kelenteng seluas 400 meter persegi ini.
Terdapat dua payung yang merupakan ciri khas budaya Sunda.
Di dalam kelenteng terdapat patung Dewa Panko.
Menurut pengurus kelenteng, tempat ini juga digunakan sebagai peristirahatan.
Oleh Raja Prabu Siliwangi pada zaman Kerajaan Pajajaran.
Oh ya, tempat di sini.
Tempat ibadah secara tradisi.
Jadi bagi yang mempunyai keyakinan.
Bisa hadir di sini, kemudian mereka melakukan berdoa atau sembahyang.
Atau bisa juga berziarah di tempat petilasan yang ada di belakang kami, kemudian di samping juga.
Uniknya, di kelenteng ini tidak hanya umat Buddha dan Konghucu saja yang dapat beribadah,
Namun untuk para umat muslim juga dapat berziarah ke petilasan tokoh muslim Jawa Barat yang ada di sini.
Bentuk.
Toleransi di kelenteng ini dibuktikan dengan diselenggarakannya berbagai kegiatan keagamaan.
Seperti pengajian oleh umat Islam dan sembahyang arwah Cioko pada bulan ketujuh setiap tahun oleh masyarakat Tionghoa.
Terus terang saja, warga Muslim yang di sekitar kelenteng ini.
Juga termasuk Bapak Pak RT, juga termasuk anak-anak mudanya.
Setiap kegiatan yang kita selenggarakan.
Seperti malaman tahun baru.
Kemudian ada kegiatan Cioko.
Kemudian ada kegiatan baksos dan sebagainya.
Mereka bahu-membahu membantu kami di sini.
Penduduk Pulau Gelis kebanyakan menjadi pedagang dan perajin.
Kampung ini ditetapkan menjadi kampung etnik sejak 2018.
Tetapi pengembangannya sebagai destinasi wisata terhambat pandemi COVID-19.
Karena kami itu dari tahun 2000.
Kampung Pulau Geulis itu sebagai kampung wisata.
Makanya dari situlah kami sebagai pengurus RW 4 Pulau Geulis untuk kemajuan kesejahteraan warga kami.
Akhirnya terbentuk suatu UMKM atau kerajinan-kerajinan yang ada di Pulau Golis itu.
Aib misalnya, tas speaker buatannya ini terjual 120 potong setiap bulan.
Tas dijual ke berbagai daerah, salah satunya ke Makassar.
Softcase buat speaker audio ini.
Awal buka 2004, awal buka saya merintis di bidang jahit ini.
Ada juga ading yang menjahit kostum liong atau naga dan barongsai.
Bersama anak istrinya, dalam sebulan Ading biasa menerima pesanan 4 sampai 16 kostum liong.
Pesanan datang dari berbagai daerah, termasuk Bangka Belitung dan juga Riau.
Sejak tahun 2000. Keluarga aja, 3 orang, sama istri, anak gitu bantuin.
Selain Aep dan Adi, menurut Ketua UMKM Gelis Eli, ada 27 jenis produk UMKM yang menjadi ciri khas Pulau Gelis.
Selain barang kerajinan, warga di sini juga memproduksi.

Reza Siregar, Probokus Hartoyo, Bogor, Jawa Barat.